Untuk pertama kalinya sejak dirilis tahun 2002 silam, patung ikonik karya seniman Brian Donnelly.
Alias Kaws hadir di Indonesia. Karakter vinyl figur berwarna pink bernama Accomplice ini bisa
Dinikmati di Kompleks Candi Prambanan, Daerah Istimewa Yogyakarta sejak Sabtu lalu. Patung.
Ini hadir dalam rangkaian Kaws Holiday yang merupakan tur pameran keliling dunia Donnelly.
Hanya perlu membayar tiket masuk area kompleks Candi Prambanan. Selebritas Dian Sastro berkesempatan.
Mengunjungi Accomplice sebelum patung ini dibuka untuk umum di
Di Prambanan. Dalam unggahan di akun Instagramnya, Dian Sastro mengaku senang bisa melihat karya Kaws.
Selain Dian Sastro, aktris Raline Shah juga sudah mengunjungi patung karya Brian Donnelly ini.
Raline juga menyempatkan untuk berfoto dan merekam video di depan patung raksasa itu.
Patung raksasa sepanjang 45 meter dan tinggi 15 meter ini akan berada di kompleks Candi Prambanan hingga